Makan malam pemimpin dunia G20 menyita perhatian publik dan salah satunya yang beredar adalah video dan juga foto kebersamaan Presiden kelima Megawati Soekarno Putri dan Presiden keenam Susilo Bambang Yudhoyono.
Dalam kesempatan itu terlihat Megawati dan SBY saling sapa saat menghadiri jamuan makan malam dengan para pemimpin dunia anggota G20.
Keduanya pun duduk dan makan bersama dalam satu meja.
Wakil Ketua DPR sekaligus Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasko Ahmad mengapresiasi momen itu.
Ia menilai kebersamaan SBY Megawati sebagai bentuk kebesaran hati para pemimpin tanah air demi kepentingan negara.
Satu yang menunjukkan kebesaran jiwa dan juga tentunya dalam acara yang besar ini kita bersyukur.

Pemimpin-pemimpin kita ini mengutamakan kepentingan yang lebih besar daripada kemudian kepentingan yang lain-lain.
Merespon foto yang beredar, Wakil Sekretaris Jenderal Partai Demokrat Jansen Sitindaon menyebut
Momen Megawati Soekarno Putri dan juga Susilo Bambang Yudhoyono duduk bersama di satu meja sebagai angin sejuk menuju tahun politik.
Kalau Ibu Mega dan Pak SBY itu bertemu,
Duduk di satu meja seperti kejadian di Bali semalam, ya memang buat adem ya.
Kita pun senang semuanya.
Jadi semoga lah itu kemudian mengalir juga ke politik kita.
Apalagi kan kita ingin masuk ke tahun-tahun politik ini, 1,5 tahun ke depan ini.